Banjir kerap melanda wilayah Semarang, Jawa Tengah.
Apa persoalan utama penyebab banjir di pesisir Jawa Tengah dan antisipasi solusi agar ke depannya tidak kian memburuk?
Bergabung Heri Sutanta, dosen Geodesi UGM. Selamat malam Pak Heri.
Halo, selamat malam Mbak Tiffany, apa kabarnya?
Alhamdulillah, mudah-mudahan Pak Heri juga dalam keadaan baik.
Pak Heri, terkait dengan banjir yang kerap melanda wilayah Jawa Tengah, pesisir Jawa Tengah.
Apakah karena salah satunya disebabkan oleh faktor lingkungan, ada penurunan tanah yang cepat?
Dan mengapa kalau memang itu salah satu faktornya, mengapa prosesnya begitu cepat, Pak Heri?
Ya, banjir di Semarang sebetulnya ada dua jenis.
Satu yang seperti kita lihat kemarin di daerah atas ya.
Itu karena memang wilayahnya itu terletak di daerah cekungan dan kemudian perumahan itu terletak di daerah belokan sungai.
Kemudian banjir yang terjadi.
Di bagian bawah itu terutama adalah karena memang elevasi dari permukaan tanah.
Ketinggian permukaan tanah itu sudah cukup rendah, sehingga ada dua hal.
Satu, ketika ada air pasang dia akan naik, dan kemudian yang kedua.
Itu adalah karena memang air itu sulit untuk surut karena posisinya yang memang rendah itu tadi.
Nah, penurunan tanah di Semarang itu menjadi salah satu hal yang perlu untuk diwaspadai dan diantisipasi.
Karena dia akan meningkatkan peluang terjadinya banjir itu menjadi lebih besar lagi.
Oke, berapa kisaran penurunan tanahnya, Pak Heri? Apakah ada jumlah atau angkanya?
Iya, sebetulnya penurunan tanah di Semarang itu sudah diteliti sejak cukup lama.
Dari beberapa dokumen dari Badan Geologi itu sudah meneliti sejak tahun 1997 dan 2000-an.
Dan pada waktu itu ada juga yang meneliti.
Dari Teknik Geodesi UGM itu menemukan fakta bahwa tanah di Semarang pada periode tersebut turun sekitar 20 cm dalam waktu 3 tahun.
Nah, kemudian penelitian-penelitian berikutnya itu juga menyebutkan bahwa tanah di Semarang di
Terutama di pesisir, kalau kita lihat dari bandara ke arah timur itu bisa turun sampai 10 cm per tahun.
Dengan kecepatan penularan yang bervariasi tergantung kepada wilayahnya.
Jadi kalau kita membayangkan.
Cm per tahun, maka dalam 10 tahun dia sudah mencapai 1 meter kira-kira.
Itu salah satu penyebabnya ya mengapa penurunan tanahnya cepat ya dan menyebabkan terjadinya banjir.
Pak Heri, apakah ada pengaruh letak geografis Semarang zaman dulu?
Nanti mungkin Pak Heri bisa tambahkan atau koreksi kalau saya salah, khususnya di bagian kawasan bawah Semarang yang terbilang rendah.
Karena dahulunya adalah lautan.
Iya, betul. Ada dari geologi itu menemukan bahwa Semarang itu tersusun atas dua kondisi.
Satu adalah tanah aluvial dari endapan sungai dan yang kedua adalah aluvial dari marin.
Nah, kemudian posisi ini yang sebelumnya dari beberapa literatur menyebutkan misalnya Van Bemmelen bahwa garis pantai di Semarang saat ini.
Itu kira-kira 2000 atau 2 km ya, 2000 meter dibandingkan dengan garis pantai pada sekitar 400 tahun yang lalu.
Nah, kemudian dengan adanya tanahnya turun karena beberapa faktor yang mungkin nanti kita bisa diskusikan.
Maka kemudian terjadi penurunan tanah itu tadi.
Jadi karena misalnya pengambilan air tanah yang berlebihan yang melebihi daya dukung lestarinya.
Kemudian ada pemadatan lapisan lempung.
Atau lapisan aluvial yang menduduki Kota Semarang.
Jadi memang dulunya Semarang itu adalah laut yang kemudian ada sedimentasi, jadi dari aluvial, kemudian menjadi daratan.
Dan sekarang karena kenaikan permukaan air laut ya, ada dua aspek ya, laut.
Kenaikan permukaan laut global maupun faktor lokal karena adanya penurunan tanah.
Dan justru faktor lokal ini yang kecepatannya jauh lebih tinggi daripada.
kecepatan kenaikan air muka laut global.
Oke, Pak Heri, dari beberapa artikel yang saya baca, banjir di Semarang ini sebenarnya sudah terjadi sejak masa pemerintahan Hindia Belanda.
Sehingga pada masanya mungkin pada saat itu, apakah betul atau tidak nanti Pak Heri bisa tambahkan ya.
Dibangun kanal besar di bagian barat, kemudian juga di bagian timur.
Tapi setelah sekian lama, puluhan tahun, ratusan bahkan, mengapa belum bisa teratasi?
Iya, ada dua hal.
Satu adalah bahwa pada saat itu, pada saat zaman Belanda, jumlah penduduknya masih sedikit.
Infrastruktur masih sedikit, sehingga kalau misalnya terjadi banjir,
Itu tidak berdampak langsung kepada infrastruktur dan orang orang yang tinggal di sana.
Nah, kemudian saat ini dengan jumlah penduduk yang jauh lebih banyak,
Kemudian pembangunan infrastruktur yang sangat pesat.
Dan tidak semua orang itu kemudian.
Mampu untuk tinggal di wilayah yang aman dari banjir.
Jadi tanah-tanah marginal itu kemudian terpaksa dihuni oleh warga masyarakat yang kurang beruntung.
Dan kemudian merekalah yang lebih rentan terhadap dampak dari bencana.
Ya, salah satunya adalah dampak dari banjir itu.
Jadi memang pertumbuhan penduduk itu membuat banyak orang terpaksa tinggal di daerah yang rawan bencana.
Oke, solusi dan juga antisipasi dampak yang lebih buruk.
Di kemudian hari seperti apa Pak Heri?
Kalau tadi mungkin salah satu faktor yang disebutkan oleh Pak Heri adalah pengambilan air tanah berlebihan.
Sehingga itu juga mungkin sekarang harus menjadi concern besar dari pemerintah Provinsi Jawa Tengah sendiri.
Iya, ada beberapa hal yang bisa kita lakukan.
Yang pertama, untuk kita bisa mengetahui sejauh mana cakupan daerah yang mengalami penurunan tanah.
Kemudian masyarakat yang terdampak ya, pemetaan risiko kawasan.
Yang berisiko terhadap bencana, maka kita membutuhkan peta skala besar.
Nah, sayangnya peta skala besar yang ada di kota-kota pesisir di Indonesia.
Yang skala besar ini maksud saya adalah peta skala 1:1000 dengan teknologi yang saat ini misalnya dengan teknologi LIDAR.
Itu bisa memberikan ketelitian tinggi, itu bisa 10 sampai 15 cm.
Sehingga bisa digunakan untuk pemodelan banjir, itu masih jarang tersedia.
Di Kota Semarang, peta yang skala 1:5.000 itu dibuat 20 tahun yang lalu.
Di Jakarta 10 tahun yang lalu.
Sehingga kita pertama kali adalah membutuhkan adanya peta skala besar.
Peta topografi skala besar atau peta rupa bumi skala besar.
Untuk bisa melakukan pemetaan bencana dengan akurat dan detail.
Kemudian yang kedua, kita harus ini.
Terkait dengan faktor yang menyebabkan penurunan tanah.
Ya.
Beberapa salah satu.
Yang paling dominan di dalam penurunan tanah itu adalah karena pengambilan air tanah yang berlebihan.
Pelajaran dari di Italia, di Sungai Po yang berada di dekat Venice.
Itu ketika pengambilan air tanahnya dikelola dengan baik.
Maka kecepatan penurunan tanahnya itu bisa melambat.
Dari 6 atau 5 cm per tahun itu menjadi 1 cm per tahun.
Jadi kita bisa katakanlah membeli waktu untuk menyiapkan infrastruktur yang tepat.
Kemudian secara umum respon atau upaya kita di dalam menanggapi atau menanggulangi bencana itu ada tiga.
Yang pertama adalah kita emergency response seperti yang tampak sekarang ini.
Ketika ada bencana kita memberikan bantuan, mengevakuasi masyarakat dan sebagainya.
Yang kedua atau itu kita adalah retreat ya.
Jadi kita mengalah, ya, kita terpaksa tidak bisa memanfaatkan lahan-lahan yang rawan bencana itu.
Kemudian yang kedua adalah.
Ya, melakukan proteksi itu misalnya adalah dengan membangun sistem drainase yang lebih baik.
Kemudian membangun sistem-sistem pompa air untuk mengalirkan air dari wilayah yang perkampungan.
Maupun industri, permukiman, dan sebagainya yang rawan terhadap bencana.
Atau kemudian membangun tanggul-tanggul pantai untuk melindungi warga yang berada di sekitar pantai.
Untuk bisa kemudian tidak terkena dampak dari banjir air pasang.
Dikenal sebagai rob. Kemudian yang ketiga, kita juga bisa melakukan akomodasi.
Dari sisi misalnya pemanfaatan lahan atau bahkan membuat rumah panggung misalnya.
Oke, baik. Mudah mudahan pemerintah bisa memanfaatkan waktu.
Kalau tadi Pak Heri bahasanya bisa membeli waktu dengan menyiapkan solusi dan juga antisipasi agar tidak terulang di kemudian hari.
terima kasih pak heri sutanta dosen geodesi ugm sudah bergabung dengan kami

selamat malam siti tani terima kasih